Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Satuan Polisi Pamong Praja Kota Bandung kini mempunyai unit baru yang lebih humanis dalam menegakkan peraturan daerah.
Mojang Dadali. Unit patroli yang beranggotakan para wanita ini akan mengamankan pusat keramaian.
Terutama tempat wisata, untuk memberikan kenyamanan kepada para wisatawan yang datang ke Kota Bandung.
Inilah Mojang Dadali, unit baru yang dimiliki Satuan Polisi Pamong Praja Kota Bandung.
Dengan tampil lebih humanis, unit yang beranggotakan para wanita ini siap memberikan penyuluhan dan himbauan kepada warga.
Setiap unitnya, Mojang Dadali beranggotakan 4 orang dan akan berpatroli di jalan protokol dan pusat keramaian.
Dengan sasaran warga Kota Bandung, para pedagang kaki lima yang melakukan pelanggaran, serta para wisatawan.
Mojang Dadali ini memberikan himbauannya melalui pengeras suara untuk selalu menjaga kebersihan, ketertiban, dan keamanan selama berada di Kota Bandung.
Dadalis sendiri singkatan dari pengendalian peraturan daerah dengan patroli.
Dan juga inspirasi dari burung dadali yang mempunyai kewibawaan, pemersatu antara masyarakat dengan pemerintahan serta mempunyai ketegasan.
Jadi kita ini udah menjadi mojang selama 3 tahun setengah ya selama di Satpol PP.
Kalau untuk dahulu sebelum menjadi Mojang Dadali, kita pernah melakukan kegiatan yang dilakukan juga oleh satpol laki-laki.
Yaitu penertiban, kita ada penertiban PMKS, pelanggaran perda perwal, himbauan ke taman-taman, sosialisasi ke sekolah.
Kita melaksanakan semua yang dilakukan juga oleh satwa laki-laki.
Saat ini Mojang Dadali baru beranggotakan 8 personel dengan jadwal patroli setiap Selasa dan Kamis pada jam 9 hingga 1 siang.
Dalam waktu dekat, rencananya akan ditambah menjadi 5 unit.
Lebih mengoptimalkan patrolinya.
Mudah-mudahan dengan ini juga bukan hanya pelanggar perda yang baru ya, berjualan di mana saja.
Tapi masyarakat umum juga bisa lebih mengetahui bagaimana kalau berwisata di Bandung, tetap tidak membuang sampah.
Tidak melanggar peraturan-peraturan daerah yang sudah diatur di peraturan daerah tersebut.
Diharapkan dengan kehadiran Mojang Dadali ini, warga Kota Bandung akan lebih mencintai kotanya.
Para PKL lebih tertib dalam berdagang, serta wisatawan pun dapat lebih nyaman untuk dapat menikmati keindahan kota Bandung.
Tony Oktora, Bandung. Juara! Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula. Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku. Dengan